Razia knalpot bising terus digencarkan aparat Polda Metro Jaya.
Dari yang awalnya di sekitar Istana Negara, Jakarta Pusat.
Kini operasi penertiban juga dilakukan di berbagai wilayah ibu kota.
Bahkan, saking banyaknya jumlah pelanggar.
Petugas bisa menindak hingga ratusan pengendara sepeda motor.
Yang menggunakan knalpot racing dalam sekali razia.
Di sisi lain, masifnya penertiban knalpot racing.
Berdampak langsung bagi bengkel modifikasi knalpot.
Rafito, pembuat kenalpot custom di Kemayoran, Jakarta Pusat mengaku.
Sejak razia banyak dilakukan belakangan ini.
Satu kenalpot belum tentu terjual dalam sehari.
Sementara itu, sebelumnya ia bisa menerima 6 pesanan knalpot per hari.
Para pembuat knalpot kini khawatir usaha mereka gulung tikar karena tidak ada pesanan.
Pasti ada ya, yang jelas pasti ada.
Soalnya yang biasanya anak-anak badarian tuh sekarang pakai racing juga banyak ditangkap-tangkepin.
Ya otomatis ya emang beda juga sama kemarin-kemarin ya.
Biasanya per hari itu biasa buat sampai berapa, Mas, sebelum ada pelarangan ini, Mas?
Ya, kita per hari kadang bisa keluar knalpot 5 biji, 6 biji.
Semenjak ada pelarangan ini.
Paling satu dua udah bagus lah sehari. Kadang nggak ada sama sekali yang masuk. Mas.
Merasa dirugikan nggak Mas sebagai Mas pengrajin knalpot ini?
Dengan adanya peraturan seperti ini, Mas?
Banget, rugi banget.
Soalnya ya emang.
Pendapatan kita dari situ, Bos.
Kalau dilarang kita bingung.
Jadi mulai peraturan knalpot racing dilarang, nah itu turun.
Itu sehari bisa 3 knalpot.
Untuk saat ini, Pak?
Untuk saat ini nggak ada.
Bisa sebulan sekali.
Seperti diberitakan sebelumnya,
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya akan menjatuhkan sanksi tilang.
Bagi pengendara sepeda motor yang menggunakan knalpot yang tidak sesuai dengan standar pabrik.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.